Lembaga Survei Indikator Politik Indonesia merilis hasil tingkat kepuasan masyarakat atas kinerja Presiden Jokowi yang menunjukkan tren penurunan.
Selain itu, survei menunjukkan 44,1% masyarakat tidak puas dengan praktik demokrasi di tanah air.
Hasil survei juga memotret pandangan masyarakat yang menilai keadaan ekonomi nasional buruk.
Bagaimana istana merespon turunnya kepercayaan publik ini?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, Burhanuddin Muhtadi.
Selamat sore, Mas Burhan. Sore, Mbak Rifana. Sore, Mas Fajrul. Dan ada Yang Mulia Fajrul Rahman, juru bicara Presiden Republik Indonesia.
Indonesia yang sebentar lagi akan jadi duta besar. Terima kasih sekali sudah meluangkan waktu untuk CNN, Bang Fadjroel. Baik, terima kasih. Belum dilantik nih, belum dilantik. Oke, tunggu pelantikan, tapi saya sudah panggil Yang Mulia. Oke, kita ke Mas Burhan terlebih dahulu yang punya survei. Mas Burhan, hasil survei Indikator menunjukkan ada penurunan.
Kepuasan terhadap kinerja presiden sebesar 58,1%. Ini lampu merah karena angka ini sepertinya terendah selama 2 tahun terakhir, Mas Burhan.
Ya, wake up call, saya sebut demikian.
Meskipun sebenarnya kalau kita lihat banyak kepala pemerintahan di dunia yang mengalami penurunan approval rating bahkan sampai di bawah 40%.
Jadi tergantung kita melihatnya. Kalau pakai gelas setengah penuh, minimal approval rating presiden.
Masih di atas 50%. Itu batas aman psikologis.
Tapi kalau pakai gelas setengah kosong, bagaimanapun tren penurunan approval rating presiden sudah terjadi 2 tahun berturut-turut.
Jadi sebelum kita melakukan, sebelum kita mengalami pandemi, ya, itu approval rating presiden 72%.
sekarang tinggal lima puluh delapan
Jadi memang ada penurunan secara terus menerus yang perlu diantisipasi.
Dan salah satu penyebab utamanya adalah aspek.
Jadi dari sisi kepuasan terhadap bagaimana Presiden Jokowi menangani pandemi ada peningkatan.
Jadi dan itu terkonfirmasi oleh penurunan kasus harian COVID, tingkat kematian COVID yang menurun drastis.
Kemudian Indonesia dalam waktu belakangan juga dipuji banyak negara karena sukses menangani COVID dengan memakai metode gas and rem.
Terakhir adalah melalui PPKM.
Tapi PPKM sendiri persepsi oleh
Publik dari kacamata ekonomi.
Di mana mobilitas mereka dalam melakukan upaya untuk mencari nafkah ya itu terhambat.
Dan karenanya mereka mempersepsi secara negatif kondisi ekonomi nasional.
Dan itu kemudian memukul approval rating presiden.
Jadi kalau saya membacanya ini yang menjelaskan approval rating presiden utama adalah aspek ekonomi.
Jadi masyarakat mengapresiasi PPKM dari sisi aspek kesehatan.
Tetapi PPKM semata-mata.
Dilihat dari kacamata ekonomi yang kemudian buat mereka menjadi kurang puas terhadap kinerja presiden.
Jadi respon publik itu tidak hitam putih.
Jadi mereka mengapresiasi di satu sisi.
Tapi di sisi lain ada kebutuhan ekonomi yang membuat mereka merasa terganggu ya.
Terutama sejak masa pandemi.
Dan ketidaknyamanan itu dilampiaskan dengan penurunan kepuasan terhadap Presiden Jokowi.
Ini wake up call kalau menurut Mas Burhan.
Bagaimana kemudian istana menanggapi turunnya kepuasan masyarakat yang cukup drastis selama 2 tahun?
Artinya sebelum pandemi ini kepuasan masyarakat sudah turun terhadap kinerja presiden.
Ini wake up call kalau kata Mas Burhan.
Terima kasih sebenarnya kepada Indikator Politik Indonesia dan Mas Burhanuddin.
Atas survei terbarunya.
Dan ini memang betul.
Tadi kita memang melihatnya mestinya dalam.
Mau melihat sedang.
Cangkir ini segelap apa.
Setengah penuh atau setengah kosong.
Yang paling menarik yang terima kasih kami adalah berhasil menunjukkan survei ini bahwa kinerja pemerintah dalam menangani pandemi melalui protokol kesehatan 3M itu tinggi sekali.
Ini betul-betul menunjukkan bahwa upaya kami sebagai pemerintah untuk menangani pandemi dengan protokol kesehatan 3M itu.
Betul-betul diterima masyarakat.
Termasuk juga menilai pemerintah tegas dalam kebijakan protokol kesehatan itu juga 77,6%.
Nah, yang menarik juga adalah survei ini menunjukkan awareness terhadap vaksinasi itu 97,4%.
Dan dukungan kepada vaksinasi itu 86,9%.
Jadi kami cukup bergembira dengan hasil ini sebenarnya.
Jadi di satu sisi bahwa apa yang dilakukan oleh presiden.
Dan di sini memang Burhan membedakan antara presiden dengan pemerintah.
Jadi pemerintah dianggap bahwa berhasil dalam menangani problem penanganan COVID-19.
Memang ada masalah di dalam demokrasi, walaupun kami selama ini kan menggunakan indeks demokrasi Indonesia yang dikeluarkan oleh BPS.
nah di sini
Di sana sebutkan mengenai ada variabel, ada 11 variabel, ada 28 indikator.
Dan sementara yang dikeluarkan ini kan hanya satu pertanyaan yang abstrak tentang demokrasi.
Nah, ini juga bisa menjadi catatan untuk Mas Burhan juga menurut kami.
Mas Burhan, tadi Anda mengatakan bahwa salah satu penyebab turunnya kepuasan masyarakat terhadap kinerja presiden adalah aspek ekonomi.
Tapi selain aspek ekonomi, apakah kemudian.
Ketidakpuasan masyarakat terhadap praktik demokrasi di tanah air itu juga menyumbang ketidakpuasan masyarakat.
Artinya menyumbang penurunan kepuasan masyarakat terhadap presiden?
Ya, memang dua-duanya punya kontribusi terkait dengan penurunan approval rating presiden.
Meskipun yang paling kuat menyumbang penurunan kepuasan terhadap presiden adalah ekonomi ya.
Jadi kita sudah melakukan.
Uji regresi untuk mengecek itu dan ekonomi matters.
Dan menurut saya Presiden Jokowi sebenarnya sadar betul ketika PPKM darurat itu di launching, itu pasti punya efek terhadap ekonomi.
Tetapi masalahnya adalah varian Delta kan menyerang dari segala penjuru.
Dan kalau misalnya presiden tidak melakukan sesuatu untuk mengerem laju mobilitas penduduk.
Tentu yang harus dipertaruhkan adalah nyawa.
Jadi kalau saya melihat.
Memang presiden sadar pilihan yang diambil, tetapi dalam konteks kebijakan tidak ada pilihan kebijakan yang menyenangkan semua pihak.
Dan harga itu dibayar dengan popularitas Jokowi yang turun karena penggunaan PPKM ya yang punya dampak mobilitas.
Tapi dalam soal demokrasi menurut saya memang sudah saatnya presiden manggil seluruh jajaran pemerintahan untuk menunjukkan komitmen penuh terhadap demokrasi.
Karena kalau kita lihat beberapa waktu terakhir, itu alarm bunyi kencang gitu.
Mulai dari penyampaian aspirasi yang sering kali direpresi ya oleh aparat meskipun tidak seluruhnya oleh pemerintah pusat.
Tetapi kan ada aparat kepolisian atau aparat pemerintah daerah misalnya terkait dengan mural gitu.
Kemudian juga misalnya dalam kasus kolega saya Saiful Mahdi di Syiah Kuala yang memberikan kritik terhadap kampusnya.
Tapi kemudian dikriminalisasi.
Jadi ada banyak contoh yang terjadi dalam beberapa waktu belakangan yang menurut saya perlu disikapi oleh presiden.
Karena efeknya bukan semata mata kepada demokrasi secara umum, tapi juga punya efek politis ya terkait dengan penurunan approval rating presiden.
Jadi menurut saya salah satu bukti atau salah satu pertaruhan untuk menunjukkan komitmen itu adalah.
Bagaimana Presiden Jokowi menunjukkan komitmennya keberpihakannya.
Untuk merevisi pasal pasal karet dalam Undang-Undang ITE.
Jadi kalau misalnya dua itu bisa dilakukan, satu penanganan ekonomi ya, karena kita tahu ekonomi banyak menjadi hajat hidup orang banyak.
Yang kedua adalah demokrasi. Saya yakin approval rating presiden mengalami recovery.
Oke, Mas Fajrul, Bang Fajrul, ini adalah alarm demokrasi begitu menurut Mas Burhan bahwa sudah saatnya Presiden menunjukkan komitmennya.
Bahwa presiden memang peduli.
Terhadap hal-hal yang berkaitan dengan praktik-praktik demokrasi, karena hasil surveinya Mas Burhan menunjukkan ada 44,1% masyarakat.
Yang tidak puas dengan praktik demokrasi di tanah air.
Istana mengakui bahwa praktik demokrasi kita tidak berjalan baik-baik saja di era periode keduanya Pak Jokowi.
Karena indeks demokrasi kita juga menurun.
Nah, sekali lagi kalau terkait dengan demokrasi ini kita mesti, tadi Burhan sebenarnya lebih banyak berpendapat mengenai
Soal kebebasan berpendapat, kemudian juga terkait dengan kebebasan dari diskriminasi, mungkin seperti itu.
Tapi beberapa variable yang lain sebenarnya tetap membaik di kita.
Tapi memang secara umum diakui oleh BPS memang terjadi penurunan, terutama terkait dengan kebebasan berkeyakinan itu terjadi masalah di Indonesia.
Apalagi kalau kita mau melihat indikator indikatornya. Jadi.
Menurut saya memang soal demokrasi ini memang harus dicek ini soal variabelnya.
Dan kemudian indikator indikatornya supaya masyarakat juga ketika menjawabnya lebih mudah mungkin.
Karena yang ditanya ini kan demokrasi, jadi abstrak banget begitu ya kalau kita tidak terjemahkan.
Kemudian yang kedua juga terima kasih, ini kan di dalam survei ini tingkat kepercayaan kepada lembaga presiden itu masih tinggi.
Yaitu 82%, tinggi sekali.
Nah, memang Burhan tampaknya memisahkan antara lembaga.
Kepresidenan, kemudian juga pemerintah, dan kemudian membedakan dengan Pak Jokowi.
Jadi tampaknya ada tiga ini persoalan ini. Jadi yang pertama tentang lembaga kepresidenan, kedua tentang pemerintah, dan yang ketiga tentang presiden.
Walaupun kalau dikaitkan dengan ekonomi, di sini di survei ini persepsi tentang ekonomi nasional sebenarnya mengalami peningkatan ya Mas Burhan.
Karena perlahan ya.
Sejak awal pandemi sebesar 8,9% publik menilai ekonomi nasional baik, saat ini sudah meningkat 16,8%. Itu cukup baik.
Oke, Bang Fajrul.
Pada awal pandemi Maret 2020, 81% publik menilai ekonomi nasional buruk. Sekarang menjadi 44,2%.
Jadi tampaknya tindakan pemerintah di bidang kesehatan, perlindungan sosial, dan pemulihan ekonomi sudah menunjukkan hasil.
Dan.
Ditunjukkan oleh survei dari Indikator Politik Indonesia.
Jadi ini kalau.
Kalau ekonomi ini akan terus membaik, kepercayaan terhadap Pak Jokowi membaik, terhadap pemerintah juga makin membaik, dan terhadap lembaga kepresidenan juga makin membaik.
Oke, Bang Fajrul, saya mau tanya.
Apa yang disampaikan oleh Mas Burhan ya soal adanya tadi pelaporan aktivis terkait dengan kritik di media sosial, kemudian penghapusan mural.
Kemudian ada presiden yang diam saja tidak mengambil langkah soal menyelamatkan 56 pegawai KPK yang tidak lolos TWK.
Apakah itu bukannya bentuk-bentuk tidak adanya keinginan presiden dalam menegakkan praktik-praktik demokrasi?
Nah, ini yang sebenarnya saya baca survei ini tidak secara langsung menunjuk yang ditanyakan itu.
Jadi karena memang tidak menunjuk misalnya kepada.
Kalau indeks demokrasi Indonesia yang miliknya BPS itu ada 28 indikator yang mereka persoalkan. Kemudian ada sekitar 11 variabel.
Dan ada tiga aspek yang terkait dengan kebebasan sipil, hak-hak politik maupun lembaga demokrasi.
Nah, ini pertanyaannya memang cuma satu aja.
Jadi saya tidak bisa menjawab.
Yang ditanyakan tadi secara langsung menunjuk ke mana pertanyaan demokrasi itu.
Nah, tetapi terkait dengan soal moral, soal yang
Presiden kan langsung bertindak ya. Suroto langsung dipanggil ke istana, kemudian presiden langsung memanggil Kapolri.
Dan segera Kapolri membuat pedoman bagaimana menangani problem unjuk rasa.
Presiden itu tegas kok bahwa yang namanya unjuk rasa, yang namanya mural, itu bagian dari kebebasan berekspresi, kebebasan berpendapat.
Dan tugas negara atau pemerintah itu adalah melindungi dan mempromosikan.
Termasuk berunjuk rasa sebenarnya itu dilindungi Undang-Undang 9.
98. Baik, kita nanti akan lanjutkan, Bang Fajrul. Presiden mengawasi ini dan mempromosikan dan melindungi. Oke, kita nanti akan lanjutkan perbincangan kita. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Bicara Presiden Republik Indonesia.
Saya mau ke Mas Burhan terlebih dahulu.
Mas Burhan, kalau dilihat trennya ya.
Bahwa penurunan kepuasan masyarakat terhadap kinerja presiden ini.
Sudah berlangsung sebelum pandemi ini terjadi.
Dan ini presiden baru menjabat 2 tahun sejak terpilih 2019.
Apakah kemudian itu lazim terjadi di periode kedua?
Kepemimpinan seorang presiden yang terpilih pada periode kedua.
Ini seperti semacam kutukan periode kedua begitu, Mas Burhan?
Enggak, penurunan kinerja presiden itu terjadi sebelum setelah pandemi.
Jadi sebelum pandemi itu masih 70%.
Rifana, itu tinggi sekali.
Jadi bulan Februari
Approval rating presiden masih mencapai angka 70%.
Nah, selama 1,5 tahun terakhir.
Memang mengalami penurunan.
Jadi penurunan utamanya itu karena faktor pandemi.
impact ekonomi pandemi.
Yang menyebabkan approval rating presiden turun.
Jadi dan lagi-lagi kita harus melihat secara lebih utuh ya.
Jadi kalau Anda bandingkan dengan Brazil, dengan Meksiko.
Misalnya orang seperti Jair Bolsonaro itu rendah sekali.
Kemudian Presiden Meksiko, Donald Trump.
Jadi kalau Anda bandingkan secara lebih luas.
Sebenarnya approval presiden 58% itu masih cukup.
Meskipun saya kasih catatan.
Ini tren turun belum berhenti sejak Februari 2020.
Nah, itu yang saya sebut sebagai wake up call.
Karena kalau sampai turun di bawah 50%.
Itu sudah di bawah ambang batas psikologis.
Dan sudah sewajibnya.
Pemerintah termasuk Presiden Jokowi sendiri.
Melakukan banyak hal.
Karena kalau sampai di bawah 50%.
Itu repot untuk menggulirkan kebijakan.
Jangankan kebijakan yang buruk, kebijakan yang baik.
Kalau misalnya approval ratingnya di bawah 50%.
Itu akan ditolak oleh publik.
Nah, ini yang patut untuk diwaspadai ya oleh pemerintah.
Bang Fajrul, bagaimana kemudian mencegah agar approval rating dari presiden ini
Tidak turun terus seperti yang tadi disampaikan catatannya oleh Mas Burhan.
Supaya tidak menyentuh angka di bawah 50%.
Karena akan sangat membahayakan bagi stabilitas politik presiden.
Untuk menyampaikan program program kerjanya.
Tadi tapi Burhanuddin Muhtadi sudah menyampaikan bahwa.
Problemnya kan muncul di wilayah ekonomi sebenarnya.
Tetapi dari survei ini juga menunjukkan.
Sudah ada tingkat kepuasan yang makin membaik dari masyarakat di wilayah ekonomi.
Jadi apabila mengikuti argumennya Pak Burhanuddin.
Kemungkinan kalau ekonomi kan juga sudah mulai membaik ya. Pada.
Sudah mulai membaik pada saat-saat terakhir ini.
Bahkan pada kuartal kedua kemarin.
Ini sudah mencapai 7,07%, misalnya seperti itu.
Nah, kalau ini terus membaik,
Dan itu tercermin dari hasil survei ini sebenarnya.
Sudah mulai ada perbaikan.
Dan apabila ini terus membaik,
Dan ini juga akan meningkatkan kepercayaan terhadap Presiden Joko Widodo.
Walaupun sebenarnya dalam kondisi sekarang kita bisa melihat bahwa.
Presiden kan kemarin mengatakan.
Asal untuk rakyat, asal untuk negara, saya pertaruhkan reputasi politik saya.
Nah, ini mungkin gitu.
Beliau berhasil dalam penanganan COVID-19, dalam vaksinasi.
Tetapi kemudian beliau menghadapi masalah yaitu di wilayah ekonominya.
Walaupun ini sudah mulai membaik.
Nah, ini yang menurut saya juga menunggu lembaga survei yang lain.
Kemarin waktu Juni itu SMRC itu 75,6% misalnya seperti itu.
Nah, ini juga pasti kita akan lihat setelah PPKM juga.
Bagaimana perubahan dari lembaga survei yang lain.
Kami berterima kasih atas survei dari Indikator Politik Indonesia sebagai wake up call.
Dan juga kekurangan ini akan menjadi evaluasi untuk perbaikan ke depan.
Tapi survei ini juga menunjukkan bagaimana kami harus bekerja.
Salah satunya adalah memperbaiki bidang perlindungan sosial dan pemulihan ekonomi.
Oke, bukan hanya pelindungan ekonomi saja.
Sebetulnya bukan hanya soal aspek ekonomi saja.
Bang Fajrul, ini ada pertanyaan yang harus saya tanyakan kepada Anda sebagai juru bicara Presiden Republik Indonesia.
Karena hari ini ada demo besar di KPK yang digalang mahasiswa BEM seluruh Indonesia.
Untuk meminta Presiden turun tangan menyelamatkan 56 pegawai.
Apakah kemudian Presiden akan bersikap turun tangan karena ini bagian dari menyelamatkan praktik demokrasi?
terkait dengan unjuk rasa itu kan dilindungi oleh undang undang seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
998 tentang kebebasan untuk menyatakan pendapat di depan umum.
Saya berharap saja bahwa mereka hak konstitusionalnya.
Dilindungi oleh negara, kemudian juga melalui undang-undang.
Tetapi tolong dibaca undang-undang tersebut karena di sana ada yang harus melapor.
Kemudian kapan harus berhenti dan segala macam.
Jadi pemerintah atau negara melindungi hak konstitusional mereka.
Kemudian terkait dengan KPK sendiri tentu sebagai lembaga independen.
Mereka akan menyelesaikan urusan mereka sendiri.
Artinya presiden belum mau turun tangan ya, Bang Fajrul.
Itu yang bisa saya tangkap dari pernyataan Anda.
itu pernyataan anda tadi karena kpk harus menyelesaikan persoalannya sendiri
Kpk lembaga independen.
Oke, terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Dan juga Bang Fajrul Rahman, jurubicara Presiden Republik Indonesia.
Sehat selalu Bang Fajrul dan juga Mas Burhan.
Terima kasih. Terima kasih, Burhan.